Nasi megono adalah makanan yang berbahan dasar nasi putih yang dicampur dengan megono.
Megono adalah olahan buah nangka muda yang telah dicincang, dicampur parutan kelapa,
Serta ditambahi garam, gula, dan rempah-rempah lalu dikukus.
Megono akan semakin sedap dan harum jika ditambahi bunga kecombrang.
Nasi megono ini kerap menjadi santapan utama masyarakat sekitar.
Maupun pengendara yang melintas di jalur Pantura. Sering setiap hari. Iya, favorit, Mas. Soalnya
Megono itu kan asli Pekalongan di kota-kota.
Lain kan enggak ada. Kalau nggak biasa mungkin aneh, kalau udah biasa ya enak Mas, sedep. Untuk harga.
Tiap hari. Tiap hari? Iya. Soalnya sedep banget. Iya, terus udah dari kecil udah menyatu. Menyatu. Kalau aku lebih suka yang ada combrangnya. Jadi di sini tuh lebih dominan rasa.
Nasi megono biasa didampingi dengan lauk pauk seperti tempe mendoan goreng,
Pepes pindang, ayam dan bebek goreng, terong goreng, sambal goreng teri, dan lain sebagainya.
Nasi megono juga cocok dijadikan sebagai menu berbuka, sahur, dan pelengkap saat hari raya Lebaran tiba.
Bahan dasarnya ya.
Satu mulai dapur, bumbu dapur semua lengkap.
Spesial ada kecombrangnya kita pakai.
Nomor satu nasi megono sama tempe goreng.
Yang lainnya banyak lauk pilihan.
Kita dari jam 5 sore sampai sekitar jam 2 lah.
Memang ini adalah salah satu menu yang sederhana ya secara tampilan.
Dan bahkan cenderung nggak menarik gitu awalnya.
Tapi begitu dicobain nasi putih dengan megono yang merupakan makanan berbahan nangka muda.
Lalu ada kelapa parut, serta ditambahin bunga kecombrang.
Ini menciptakan rasa yang gurih, manis, sekaligus harum gitu.
Pada saat dikunyah di dalam mulut.
Nah, lauk yang saya makan ini adalah tempe mendoan.
Walaupun di sini banyak sekali pilihan-pilihan menunya.
Mulai dari pepes, ayam goreng, daging, teri, terong.
Nah, ini cocok untuk dijadikan sebagai menu berbuka puasa.
Dan bahkan beberapa tempat penjual nasi megono lesehan yang ada di Pekalongan ini juga buka sampai dini hari.
Yang mungkin kalau misalnya Anda ke sini di saat bulan Ramadan bisa dijadikan sebagai menu untuk santap sahur.
Seporsi nasi megono dengan bungkusan daun pisang yang otentik dihargai Rp2.500 saja.
Sedangkan untuk lauk pauk pelengkapnya dihargai mulai Rp2.000 hingga Rp10.000 per potongnya.
Hampir di sepanjang Jalan Urip Sumoharjo, Kota Pekalongan.
Banyak penjajah nasi Megono yang bisa didatangi oleh wisatawan ataupun para pemudik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Pekalongan.